Dede cantik, Asobri udah gak punya lagi.
Kalau misalnya nggak usah pakai tata rias gimana?
Ya bisa, A. Tapi kan Dede teh nggak bisa dandan sendiri.
Masa acara pernikahan Dede teh penampilannya biasa aja.
Kita teh harus punya uang sekitar 5 jutaan lagi, A.
Pak Iden mau pinjem buku.
Pak Iden mau pinjem buku.
Sop buahnya mana tuh?
Iya.
Kamu mau, Doi?
Mau atuh Kang.
Tiga lagi, Jek.
Aduh kum, kamu teh bagaimana?
Dingin, dingin, dingin, tapi habis juga.
Ini Kang sop buahnya.
Satu lagi mana?
Sebentar ya, Kang. Ah.
Doi, kamu mah kudu sabar.
Ayo kum, coy.
Kum, kamu mah jangan khawatir, Kum. Ini duit masih banyak. Kapan saya yang traktir?
Saya mah tidak bakal merepotkan kamu. Kecuali kalau dompet saya hilang.
Ini teh emas saya terlalu kinclong ya, jadi ada cahaya masuk tuh mantul ke mata kamu. Aduh, maaf.
Ya, saya teh nggak sengaja. Dasar pedut. Baru punya emas segitu aja udah noraknya minta ampun, sombong lagi.
Gimana punya emas segunung? Ele ele ele, kamu teh bagaimana, Ceng? Kalau emas saya segunung mah.
Dari ujung Ciraos juga udah kelihatan. Waduh, masih si Dadang tuh.
Motor, motor, motor, motor, motor, motor. Motor. Aduh, ya ampun, kesian banget itu teh si Tatang.
Makanya itu teh orang miskin maksain jadi orang kaya. Jadinya begitu deh, stres.
Kamu nanti yang seperti Tatang. Lihat aja kalau emas kamu udah hilang semuanya, kamu pasti lari keliling.
Kampung. Kerincing kerincing emas, kerincing kerincing emas, kerincing kerincing emas. Pasti begitu, lihat aja.
Dang. Baper, baper, baper kayak aku kamu.
Assalamualaikum, Dede cantik.
Aa bisa ke sini nggak?
Ada yang mau diomongin, penting.
Ada apa, Dede cantik?
Udah, A, ngobrolnya nanti aja ya. Yang penting Aa teh ke sini dulu aja.
Dede tunggu ya, A.
Waalaikumsalam, Dede cantik.
Ada apa lagi ya?
Teruskan cukur rambutnya, Mang.
Kenapa kabur lihat Afif?
Saya belum bayar utang sayur.
Cukur aja mau utang dulu.
Assalamualaikum, Mang Ocat.
Makin banyak aja orang stres di Ciraos.
Permisi dulu, Mang Ocat.
Lama bener akum sama Idoi.
Nyesel ya kamu gak ikut mereka di traktir jus.
Pedut, saya teh khawatir sama mereka.
Saya takut Idoi sama Akum teh kehabisan uang gara-gara naktir Kang Barnas.
Aduh, begitu aja dipikirin.
Biarin aja, itu mah urusan mereka.
Mendingan sekarang kita main tebak-tebakan aja, Ceng.
Bagaimana teh kamu?
Kalau urusan itu mah semua orang Ciraos juga udah tahu.
Ya udah, makan apaan, Dang?
Coba ya kamu perhatikan baik-baik ya.
Kamu lihat jam ini dengan emasnya. Ya.
Terus kamu lihat juga emas-emas yang ada di rantai ini.
Dasar pedut norak, kurang kerjaan.
Kasian kamu nggak bisa nebak ya.
Dua-duanya mahal, Ceng.
Saya maklum ya, untungnya kamu tuh gak punya emas.
Jadi saya malu.
Makan tuh, Mas, makan.
eh kemana ceng
Diminum, A.
Makasih ya, Dede cantik.
Dede teh lupa.
Lupa buat nyisihin biaya untuk penata rias.
Kemarin sih Dede udah tanya.
Tapi harganya mahal.
Sekitar 1 jutaan.
Aa teh di tabungan masih punya uang lebih?
Soalnya Dede teh gak berani kalau bilang emak.
Asobri udah gak punya lagi.
Kalau misalnya nggak usah pakai tata rias gimana?
Tapi kan Dede teh gak bisa dandan sendiri.
Masa acara pernikahan Dede teh penampilannya biasa aja.
Kita teh harus punya uang sekitar.
Jutaan lagi, A.